Pola baru berbasis teknologi dalam TPPU perlu terus kita waspadai.
Kemudian aktivitas lokapasar, electronic money, AI yang digunakan untuk otomasi transaksi, dan lain-lain.
Karena teknologi sekarang ini cepat sekali berubah.
Bahkan data Crypto Crime Report menemukan ada indikasi pencucian uang melalui aset kripto.
Ini sebesar 8,6 miliar US dollar di tahun 2022. Ini setara dengan 139 triliun rupiah secara global.
Bukan besar, tapi sangat besar sekali.
Ini artinya pelaku TPPU terus.
Menerus mencari cara-cara baru.
Nah, ini kita tidak boleh kalah.
Tidak boleh kalah canggih, tidak boleh jadul, tidak boleh kalah melangkah.
Harus bergerak cepat, harus di depan mereka. Kalau enggak ya kita akan ketinggalan terus. Dan selain
Kita juga harus waspada terhadap ancaman pendanaan terorisme.
Ini juga terus menerus harus kita monitor, harus kita cegah.
Dan saya berharap PPATK serta kementerian lembaga yang terkait dapat terus meningkatkan sinergi dan inovasinya.
Terakhir saya titip, upayakan maksimal penyelamatan dan pengembalian uang negara.
Dan juga undang-undang pembatasan uang kartal.
Ke DPR dan.
Pelanggaran semuanya harus bertanggung jawab atas kerugian negara yang diakibatkan.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.